Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI dari fraksi PKS Adang Daradjatun menegaskan bahwa MKD tidak melanjutkan pemeriksaan dokumen pelaporan anggota Komisi 8 DPR Bukhori Yusuf yang disebut melakukan KDRT.
Meski dokumen pelaporan telah dinyatakan lengkap, pemeriksaan tidak dilanjutkan karena Bukhori sudah mengundurkan diri sebagai anggota dewan.
Di dalam peraturan DPR nomor 2 tentang mekanisme, yaitu bahwa pemeriksaan dilakukan terhadap anggota DPR RI atau lembaga-lembaga atau pimpinan DPR yang dalam hal ini melakukan suatu pelanggaran etika dan sebagainya.
Jadi dengan klausul tersebut bahwa BY sudah mengundurkan diri dan dia bukan.
Lagi anggota DPR dan akan di PAW oleh partai, otomatis MKD tidak akan meneruskan. Jadi pemeriksaannya selesai karena saudara BY itu sudah mengundurkan diri.